Semua boleh mendaftar kecuali Mas Bobby, itu usulan dari bawah.
Ada pendaftaran-pendaftaran di daerah-daerah. Sumatera Utara kemarin melaporkan.
Semua boleh mendaftar kecuali Mas Bobi, itu usulan dari bawah.
Dari Solo tadi Pak Rudi juga sudah melaporkan untuk membuka proses pendaftaran.
Tetapi selama proses pendaftaran ini berlangsung.
Hal-hal yang menjadi kritik terbesar atas pelaksanaan pemilu 2024.
Penggunaan aparatur negara, sumber-sumber negara itu harus diatasi dulu.
Kalau tidak, nggak ada gunanya pemilu. Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran.